Papa pulang ya sayang ya. Salam buat Rena ya. Pasti aku salamin.
Mungkin sekarang dia lagi tidur. Tadi kecapean pasti. Main petak umpet sama papa.
Papa yang capek kayaknya. Iya sih. Papa juga capek, tuh anak larinya kenceng.
Kamu pikir kamu menang? Akan menang?
Hak asuh Rena akan tetap sama saya. Dan sampai kapan pun hak asuh Rena akan tetap sama saya.
Kalau nyawa taruhannya, saya akan siap mati.
Buat anak saya. Udah tugas saya, udah tugas ibu.
Kamu pernah nanya nggak sih sama klien kamu? Tanya deh sama dia sekali-sekali.
Kenapa Rena bisa jadi kayak gini? Tanya deh.
Tanya kenapa Rena lahir nggak ada bapaknya. Tanya. Kenapa Rena bisa sama saya? Coba tanya.
Berarti nggak dijelasin. Dia nggak ada kok dari awal sampai sekarang.
Batang hidung Nino yang pengen diakuin sebagai bapak aja dia nggak ada.
sekarang timau deck
Harusnya Anda malu loh punya klien kayak.
Din, ini aku udah di ruang VIP sama Angga, kamu di mana?
Aduh, mana gimana sih?
Din, kok gak ada suaranya sih?
Din, kamu lagi sama Amar ya?
yaudah kamu di mana sekarang
Din?
Telepon, telepon, telepon.
Dimatiin lagi sama dia. Telepon aja, telepon aja.
Lagi nggak? Aduh ya Allah, aku.
Bilang telepon bos lo.

Hai cucu opa yang pinter.
Uh.
Kangen gak sama opa?
Bener kangen sama opa?
Ke hotel Opa, katanya ada urusan.
Ada keperluan apa lagi Andin ke hotel?
Apa ada sesuatu yang urgent?
Om, silakan duduk dulu.
Ajak opanya duduk di sini.
Sini, sini, duduk sama opa, duduk sama opa. Oh, tunggu, tunggu.
duduk sama opa
Bener, nggak ada yang bolong, nggak ada yang batal.
Setengah hari kan namanya juga usaha.
Belajar pelan-pelan nanti full satu hari.
Aku jadi kangen sama papa, Opa.
Papa kan suka ajak aku sama mama ke hotel.
Terus kita seneng-seneng deh.
Senang senangnya sama opa gimana?
Rena kan pasti lagi bosen nih, kita main apa yuk?
Yaudah, mau main apa?
Oke, berarti opa jaga duluan, Rena yang ngumpet ya.
Oke. Sini.
Opa hitung ya.
Rena sama Ncus ya nanti ya ngumpet.
2,5. Nanti Miss Kiki kasih kode ya. 3. Udah ngumpet kan, Nak?
Ada update atau informasi?
Sama ada info baru lagi, Om Surya.
Kalau Reina sama Ibu Rosa.
Sempat hilang dari rumah.
Kapan? Kejadiannya gimana, Ki?
Jadi gini, Om.
Atas ketidaknyamanan Bapak dan Ibu karena insiden ini.
Ini kenapa bisa seperti ini, Pak?
Tadi ada kendala kelistrikan di lift yang sebelah sini.
Tapi maintenance kami sudah berhasil mengatasinya.
Jadi Bapak tidak terlalu lama terjebak dalam lift.
Ya kenapa bisa seperti ini?
Karena kendala kelistrikan itu.
Kelistrikan, saya bisa tuntut Anda.
Apa permisi ya. Halo.
Bapak lagi di mana, Pak?
Ibu Andin, tunggu.
Ngikutin Andin di lobi.
Kita ke sana sekarang.
Jadi gitu, Om, ceritanya.
Cuma alhamdulillah sekarang Ibu Rosa sama Rena.
Udah pulang ke rumah.

Kenapa Andin gak cerita ke saya ya soal ini?
Mungkin Mbak Andin gak mau Om Surya.
Banyak pikiran kali, Om.
Ya Allah, Nak.
Kamu lembut sekali, sayang.
Kamu gak mau nyusahin orang lain.
Makanya kamu gak tega membagi kesedihan dan kesusahan ke papa.
Opa, cari aku dong.
Aku ada di mana?
Opa tahu nih Rena di mana.
Opa cari ya.
Ngumpet di sini ya?
Iya, gantian sekarang kamu yang jaga.
Papa kasih tau deh, Opa mau ngumpet di mana.
Di bawah selimut.
Selesaikan secepatnya karena.
Dan saya bisa kubur dia dengan layak.
Tapi apa nyatanya pas saya datang ke sini?
Terutama kamu, yang kamu bahas apa?
Suami saya, nyawa suami saya tidak bisa digantikan oleh apa pun.
Saya mengerti sekali kondisi Anda.
Tapi masalahnya, ini adalah prosedur.
Prosedur yang harus dijalankan.
Kita berdasarkan keseluruhan keluarga korban.
Saya harus mendapatkan ini.
karena ini adalah pemilihan yang harus dijalankan
Sangat kolektif sekali.
Kalau satu keluarga korban saja tidak ada datanya.
Maka keluarga korban yang lain tidak bisa dikeluarkan.
Mungkin Anda tidak membutuhkan dana itu.
Tapi bagaimana keluarga korban?
Keluarga korban sangat ingin mendapatkan itu.
Dan saya sebagai pengacara dari maskapai Elang Indonesia ini.
Untuk menjadi penghubung.
Dengan keluarga korban.
Maka dari itu.
Saya memohon kepada Anda.
Untuk bisa kembali lagi ke ruang VIP.
Dan menyelesaikan semua.
Data-data yang saya perlukan.
Untuk segera saya rampungkan.
Dan saya bawa ke maskapai.
Penerbangan Elang Indonesia ini.
Saya bisa membantu.
Menyelesaikan semua urusan.
Dari keluarga korban.
padahal perang badannya
Sekali lagi.
Kita kembali.
saya saja juga menantang
dari tempat ini
hanya ada satu terakhir
mereka pasti akan mengambil
Sih?
tapi kenapa jatuh
suat sudah sampai
diyatakan kalian tidak akan berhenti
mohon maaf bapak ibu

See ya.
Bagaimana Ibu Andin?
Apakah sudah berubah pikiran?
Ingin kembali lagi ke dalam?
Saya atas nama Maskapai Elang Indonesia.
Dan saya harap Ibu bisa kooperatif.
Untuk menjalankan ini.
Saya tunggu di dalam.
Kita pulang aja ya.
Din, aku ambil mobil dulu ya.
Din, kamu pulang bareng aku sama Angga aja ya.
Gimana? Sudah beres semuanya?
Ini masih dikerjain, Pak.
Beberapa keluarga korban juga masih ada yang harus melengkapi data-datanya, Pak. Oh.
Sepertinya ada yang Pak Amar pikirkan.
Pak Amar nggak ketemu sama kerabat Bu Andin yang barbar itu kan, Pak?
Soalnya tadi ke sini.
Terus tanyain Pak Amar di mana sambil marah marahin saya, Pak.
Pak Amar nggak diapa-apain kan sama orang itu?
Mau kena pasal mereka.
Ya, cuma memang tadi saya ketemu sama preman pasar itu.
Orang itu bener-bener ya, Pak.
Pantas saja tadi Pak Amar jadi lama.
Bukan masalah itu.
Tadi saya kejebak di lift.
Terus gimana dong, Pak?
Kalau tadi kita tahu, pasti kita langsung bantuin Pak Amar, Pak.
Sekarang saya sudah keluar dari lift.
Ya udah, kalau memang sudah beres semuanya.
Tinggal dokumen Bu Andin aja yang belum lengkap banget.
Kalau ahli waris yang lain itu bisa menyusul.
Karena hanya dengan kurang dokumen pendukung aja, Pak.
Sisanya nanti biar saya beresin.
Yang penting yang lain sudah kalian make sure.
Sudah beres semuanya?
Jadwal kita ke mana?
Besok schedule kita ke lapas ketemu Pak Nino sama Ibu Elsa, Pak.
Mau persiapin semuanya.
Jadi gitu ceritanya, Michi.
Kenapa aku bisa nggak sengaja ketemu sama Amar.
Tapi aku gak kebayang sih, Din, jadi kamu.
Kejebak di dalam satu lift sama orang kayak gitu.
Dan setelah aku tahu dia pun juga mewakili maskapai.
Makanya aku langsung pergi.
Karena aku tidak mau berkontak langsung sama dia.
Tadi Michi nahan gua.
Kalau nggak itu orang pasti habis sama gue.
Enggak, udah deh.
Kamu tuh bisa gak sih gak pakai emosi?
Aku udah bilang berkali-kali jangan pernah emosian.
Iya sayang, oke, aku salah, aku minta maaf.
Tapi ingat, jangan galak.
Pokoknya nanti kalau misalkan kamu ketemu sama Amar lagi.
kamu bisa berkata
kamu ketemu sama amar lagi ya
Emosian. Kamu harus tahan emosi kamu.
Perlakuan kamu dibalas pakai jalur hukum sama dia.
Maaf baru ngabarin kamu. Kamu langsung pulang aja.
Kami dari pihak maskapai mengucapkan terima kasih banyak.
Untuk Pak Amar dan tim karena telah membantu kami.
Semoga kita bisa bertemu di lain waktu, Pak.
Semoga kerjasama kita ini hanya untuk sampai di kasus ini.
Dan tidak ada kasus lagi yang sama seperti ini.
Baik, Pak. Sekali lagi saya ucapin terima kasih.
Selamat siang.
Terima kasih, Pak.
Untuk planning kita besok, ketemu di lapas.
Untuk ya diskusikan masalah Ibu Elsa. Baik. Selamat siang. Setiap.
Saya selalu berharap, Pak.
Untuk masuk ruangan ini.
Bapak udah kembali, Pak?
Sulit rasanya, Vel.
Orang yang setiap hari.
Berinteraksi dengan saya.
Sekarang nggak tahu.
Kapan beliau kembali.
Gak akan kembali lagi.
Saya juga ikut sedih, Pak.
Sama keadaan ini.
Semua orang juga terpukul.
Dengan kondisi saat ini.
Kabar? Gimana? Alhamdulillah. Gimana urusan di hotelnya, udah beres semuanya? Kamu tahu dari mana? Tadi Rena yang
Bilang, tapi untuk detailnya Kiki yang kasih tahu, jadi kamu nggak usah khawatir. Om, gimana kabarnya? Baik?
Alhamdulillah, enggak, Om baik. Kamu sama Michi gimana? Kamu kan sama-sama sibuk nih. Kamu sibuk.
Bengkel, dia di rumah sakit, kapan mau punya anak? Ya, insya Allah Om, didoain aja ya. Ya walaupun.
Kita berdua ini sibuk, tapi kita masih nyempetin waktu untuk berdua kok.
Oh iya Om, saya dengar dada Om Surya masih suka sakit ya? Dari Andin ya? Andin yang cerita ya?
Ya kadang-kadang masih ada rasa yang nggak enak aja, tapi so far so good lah.
Masalah. Ya makanya papa juga nggak boleh capek-capek ya, mikirin kesehatan papa juga. Ya sama nggak boleh.
Pikiran juga, Om. Ya. Oh ya, Din, kayaknya udah nggak ada yang perlu kita urusin lagi deh. Aku sama
Angga pamit pulang ya. Lo nggak mau buka puasa di sini dulu? Gak usah repot-repot, bisa di rumah.
Ada urusan mau ke Mekel juga sih, Din. Ya udah kalau gitu kita langsung pamit. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, mari mari.
Gimana tadi semuanya? Tadi kita datang ke sana, kita pikir ada apa kan, Pak. Ternyata pihak maskapai.
Mengumpulkan semua keluarga korban itu untuk mendata.
Untuk membagikan hasil santunan. Ya aku pikir kan mungkin mereka mau kasih kabar baik atau nggak.
Mereka mau melakukan pencarian lagi, tapi ternyata enggak.
Sabar ya, Nak, ya. Berserah sama Allah.
ingat ya alamak
Apa yang Allah putuskan.
Dan satu hal lagi.
Kalau ada apa-apa.
Jangan kamu pendam sendiri.
Papa ada di sini untuk kamu.
Ya, kamu harus cerita apa pun.
Sama seperti kemarin.
Papa baru tahu.
Kalau Bu Rosa dan Rena hilang.
Kenapa kamu gak cerita?
Bukannya aku gak mau cerita.
Mungkin nunggu momen yang tepat.
Kamu capek ya, Nak?
Doain aku terus ya.
Supaya aku tetap kuat.
Gak pernah sekalipun.
Papa melewatkan doa.
Untuk anak-anak papa.
Saat ini adalah.
Rena, Askara.
Elsa dan Keisha.
Salam buat Rena ya.
Pasti aku salamin.
Mungkin sekarang dia lagi tidur.
Dia kecapean pasti.
Main petak umpet sama papa tadi.
Papa juga capek tuh anak.
Larinya kenceng.
Kalau kamu masih mau nangis.
Biar masalah kamu juga.
Biarkan air mata.
Gak ada kata-kata yang sanggup.
Ini berat, Pak, buat aku.
Kalau memang kamu gak kuat.
Ibarat kamu sedang membawa sebuah tas.
Yang bebannya berat.
Taruh dulu tasnya.
Kalau nggak kuat, taruh dulu tasnya.
Ambil nafas panjang.
Kalau kamu sudah mendapatkan kekuatan lagi.
Baru hadapi lagi.
Berkeluh kesalah dengan Allah.
Ada tempat terbaik.
Untuk berkeluh kesah.
Tempat kamu menangis.
Jangan lupa berdoa.
Jangan lupa sholat.
Jangan lupain sholat.
Sendiri. Ya. I love you, sayang. I love you more, Pa. Papa pulang ya.
Salam buat Rena ya.